Ketua DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Puan Maharani menyebut nama Erick Thohir tetap ada dalam nominasi calon wakil Presiden Ganjar Pranowo.
Meskipun Partai Amanat Nasional yang mengusulkan nama Erick Thohir sebagai cawapres, kini telah merapat ke koalisi Prabowo Subianto.
Kemudian yang bersangkutan atau kemudian partai yang mendukung Pak Erick Thohir tidak berkenan, ya itu kan ya boleh-boleh saja.
Hari ini masih 5, tapi masih dipertimbangkan nama-nama lain.
Kan ini waktu pendaftarannya masih 2 bulan, jadi masih cukup kita untuk melihat rekam jejak, track record, kemudian.